Beginilah video dua orang bocah kakak beradik asal Dusun 1 Kampung Bandar Sakti, Kecamatan
Terusan Nunyai, Kabupaten Lampung Tengah, Lampung yang viral di media sosial. Dalam video ini, kedua
Bocah yang bernama Tama dan Salwa ini meminta pertolongan kepada Presiden Joko Widodo dan
Kapolri agar menangkap ayahnya yang telah membunuh ibu kandungnya yang bernama Kitri.
Sustrianawati. Jokowi untuk segera menangkap saya. Peristiwa pembunuhan ini dilakukan terduga pelaku Rangga Prayoga pada 2015. Setelah
Membunuh istrinya, pelaku langsung melarikan diri dan belum tertangkap. Semenjak itulah kedua bocah ini.
Dirawat neneknya yang bernama Sulastri. Awalnya kedua bocah ini keberatan jika ayahnya yang sudah
Lama menghilang harus ditangkap. Tapi setelah diberi masukan oleh Sulastri, karena jika ayahnya bisa
Ditangkap dan dipenjara, keduanya bisa bertemu. Mereka.
Pun menerima jika ayahnya ditangkap.
Penjara boleh enggak, aku gitu. Terus yang kecil itu bilang enggak, yang gede itu bilang enggak tahu. Nah kalau di penjara kamu bisa ketemu, tapi kalau enggak di penjara kamu mau ketemu.
Kepolisian Resort Lampung Tengah langsung membentuk tim dan melakukan pemburuan dan
Pengejaran pelaku ke sejumlah tempat. Selama ini pelaku diketahui selalu berpindah-pindah tempat.
Tidak hanya di Lampung, tapi juga ke sejumlah provinsi. Pelaku diamankan di Kabupaten Kapuas.
Hulu, Provinsi Kalimantan Barat. Tim Tekab masih terus bekerja untuk mencari saksi-saksi dan bukti lainnya.
Yang terkait dengan kejadian.
Saat ini pelaku masih dibawa penyidik dari Kalimantan Barat. Terkait motif yang dilakukan.
Pelaku. Polisi saat ini menunggu hasil pemeriksaan terhadap pelaku.